Sampai kejadian lagi dan itu terjadi gara-gara kamu kecapean. Jujur aja, Papi nggak suka kamu dibawa ke rumah sakit.
Tanpa izin. Buat teman-teman kamu ya. Pi, teman-teman aku tadi itu udah izin kok sama dia. Tapi dianya aja nggak mau keluar dari kamar. Tapi jangan gitu dong sama mereka.
Kamu tadi datang ke rumah juga ya?
Bawa Reva kemari.
Saya juga baru tahu kalau Reva itu sakit, Om.
Tumben banget sore udah pulang.
eh ini udah jam dua puluh tau

Ya buat mama kan jam 20 itu masih sore.
Anak mama sih ganteng ini nyindir mama ya?
Hmm, jangan dong.
Kamu mau kan Mama cabut larangan naik motornya?
Gak usah deh, mah.
Mendingan boy dihukum aja, Ma.
Daripada harus dinner sama Adriana.
Jadi gak usah nih beneran.
Ya.
Ih, kenapa emangnya? Bagus, keles. Kali aja nanti si Reva sukanya sama Alex.
Kok kamu ngomongnya gitu sih, Bebep? Ih, berarti kamu jahat banget nih sama Boy.
Kiki mau gimana dong? Abis Boy juga jahat sama Reva.
Boy itu gak jahat, Bebep.
Ih, cuman dia ngerasa serba salah aja. Mau nembak salah, kayak yang udah-udah.
Abis Revanya juga sih nyangkain Boy PHP mulu.
Kamu tahu nggak kalau Boy itu sekarang lagi sedih?
Masa si Reva BBM Boy bilang kalau dia benci banget sama Boy dan dia gak mau ketemu lagi seumur hidupnya.
Ah, masa sih Reva kayak gitu?
Tapi sih mungkin juga. Soalnya kan Reva lagi emosi banget waktu itu sama Boy.
Kasian ya mereka berdua. Untung aku sama kamu gak gitu.
Yaudah ya, kita masuk lagi yuk.
Lu kalau naik motor, biasain isi perut dulu. Jangan pernah naik motor dalam kondisi perut lu kosong, apalagi ngebut.
Wah, kangen banget deh ke Cibodas touring. Kapan lagi ya kita touring? Ih, gue seneng banget loh di Cibodas.
Lo seneng gak, Kal?
Aku yang mengagumimu dalam diam, utuh, tak tersentuh.
Seperti mentari yang menyapa bunga-bunga bermekaran. Tak pernah menyentuh, namun cintanya terasa bagi kuntum-kuntum bunga yang sedang bermekaran.
Karena aku mengagumi, maka izinkan aku tak mengusik ragamu.
Izinkan aku tak mengusik ketenangan hatimu. Tak mengapa aku tak bertegur sapa denganmu.
Cukuplah bagiku menyapamu dalam doa-doaku.
Ya ampun, sedih banget sih.
Apanya yang sedih banget?
Emangnya dia nulis apaan sih?
Oh, enggak, ini si Boy update status.
Ini pasti dia nulisnya dari.
Aku yang mengagumimu dalam diam.
Utuh, tak tersentuh.
Seperti mentari yang menyapa bunga-bunga bermekaran.
Tak pernah menyentuh, namun cintanya terasa bagi kuntum-kuntum bunga yang sedang bermekaran.
Karena aku mengagumi.
Maka izinkan aku tak mengusik ragamu.
Izinkan aku tak mengusik ketenangan hatimu.
Tak mengapa aku tak bertegur sapa denganmu.
Cukuplah bagiku menyapamu dalam doa-doaku.
Tapi Boy itu pasti nulisnya pakai hati banget deh.
Boy itu jarang banget ngupdate status.
Iya, Re, kayaknya lo harus kasih kesempatan Boy deh.
Iya bener, tuh kan Boy itu bener-bener jarang banget ngupdate kayak gini.
Kasih kesempatan ya.
Iya tuh, sekalinya dia update malah kayak gitu.
Gue lagi gak mau ngebahas tentang dia.
Maaf, sebaiknya pasien ditinggal dulu.
Kalau mau ada yang menunggu, satu orang saja.
Iya, tapi kita masih nunggu orang tuanya Reva, Sus.
Tapi tolong jangan ribut ya.
Oke, Sus, makasih ya. Beres.
Duh, di kamar rawatnya Reva masih ada Haikal nggak ya?
Atau temen temennya Boy.
Atau mungkin ada Boy juga di situ.
Aduh, lagian kamu juga kok jalannya nggak hati-hati kayak gitu.
Iya, aku nggak lihat.
Aku buru-buru.
Mas, aku kepikiran teman-temannya Reva kalau masih ada di dalam, aku nggak bisa ngelihat mereka.
Kesel banget tadi mereka main bawa Reva gitu aja ke rumah sakit tanpa harus izin sama aku.
Bagaimanapun aku kan, walaupun aku ibu tirinya Reva, tapi aku tetap ibunya.
Dan aku jauh lebih khawatir daripada temen temennya.
Aku sedih aja mereka bawa begitu aja, Mas. Aku takut kepancing emosi.
Mas masuk duluan gak apa-apa kan?
Enggak apa, enggak masalah.
Mas akan masuk duluan. Nanti kalau nanti teman-teman Reva sudah pulang, Mas kabari kamu, sayang.
Bener ya, Mas ya. Makasih ya, Mas. Salam sayang dan salam cium buat anak kita, Mas.
Duluan ya.
Gimana keadaan kamu, sayang?
Kok cuma sih saya? Ini jangan sampai kejadian lagi dan itu terjadi gara-gara kamu kecapean.
Jujur aja, papi gak suka.
Kamu dibawa ke rumah sakit tanpa izin.
Buat teman-teman kamu ya.
Pi, teman-teman aku tadi itu udah izin kok sama dia.
Tapi dianya aja yang gak mau keluar dari kamar.
Tapi jangan gitu dong sama mereka.
Kamu tadi datang ke rumah juga ya, bawa Reva kemari?
Saya juga baru tahu kalau Reva itu sakit.
sekarang dia masih sakit
yang kiragus ya